Dan Apriani Rahayu untuk menuju tempat yang telah.
Sabtu pagi, Gracia dan Apriani secara simbolis menerima hadiah masing-masing satu unit rumah dan interiornya.
Senilai total 3,3 miliar rupiah dari Yayasan Pembangunan Jaya Raya.
Selain itu, Pemprov DKI Jakarta juga memberikan apresiasi uang tunai kepada keduanya masing-masing sebesar 800 juta rupiah.
Kami ada di sini, saya dengan Apri, bukan karena keberhasilan kami berdua.
Tapi ini karena keberhasilan kita semua, dari keberhasilan pembina-pembina dari pelatih-pelatih dari kecil hingga sampai pada saat hari ini.
Jadi benar-benar luar biasa perjuangan kami semua sehingga bisa mencetak dan menghasilkan prestasi yang luar biasa.
Untuk Indonesia dan khususnya untuk Jaya Raya dan DKI.
Nama keduanya juga diabadikan sebagai nama gedung multisport Pusat Pelatihan Olahraga Pelajar atau PPOP.
Ragunan, Jakarta. Gedung ini kini bernama Sasana Emas Greysia Apriyani.
Pemilihan nama ini, saya selalu pesankan begini, kita kalau beri nama, nama yang punya arti, arti yang punya pesan.
Namanya ada artinya, begitu lihat namanya langsung tahu artinya.
Dan artinya bawa pesan, sasana emas, karena inilah tempat penempaan dan mereka di tempat-tempat seperti ini.
Jadi pesan kami buat APRI yang masih panjang perjalanannya.
Terus tuntaskan bagi Grace. Ini adalah sebuah puncak di fase-fase matang sebagai atlet.
Pebulu tangkis senior peraih medali emas pada Olimpiade Barcelona 1992 sekaligus Wakil Ketua Umum 2 PB Jaya Raya,
Susi Susanti berharap apresiasi yang diberikan kepada para atlet ini dapat memotivasi atlet muda lain untuk berprestasi.
Ya, harapan saya tentunya perhatian dan penghargaan dari pemerintah tidak hanya pada saat mereka meraih prestasi saat ini ya.
Tapi juga masa depan, masa tua mereka, dan masa tua atlet-atlet yang memang sudah berjasa, sudah memberikan prestasi terhadap bangsa ini.
Selain Greysia Apriani, para pelatih juga dihadiahi uang tunai.
Di antaranya 200 juta rupiah untuk pelatih ganda putri Eng Hian.
Serta masing-masing 50 juta rupiah untuk asisten pelatih Hafidz Yusuf dan pelatih fisik Ari Subarkah.
Ganda putri Indonesia Greysia Polii Apriyani Rahayu berhasil merebut medali emas di Olimpiade Tokyo 2020.
Setelah menyingkirkan ganda putri Tiongkok, Chen Qingchen Jia Yifan pada final 2 Agustus lalu.
Kemenangan ini mencatatkan sejarah baru bagi dunia bulu tangkis nasional.
Karena untuk pertama kalinya Indonesia meraih medali emas Olimpiade dari ganda putri.